Ke ibu kota untuk menekan angka inflasi daerah, pemerintah Provinsi DKI Jakarta membuka pusat perkulakan Jak Grosir.
Jagrosir dibuka bagi seluruh pedagang binaan PD Pasar Jaya dan pemegang kartu Jakarta Pintar.
Jakgrosir dibuka Jumat pagi oleh Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat.
Pusat perkulakan yang terletak tepat di samping Pasar Induk Ramadjati, Jakarta Timur ini.
Buka setiap hari mulai pukul 8 pagi hingga pukul 8 malam.
Pedagang bisa memperoleh lebih dari 2.000 produk dengan harga yang diklaim di bawah harga pasar.
Minyak, beras, daging, dan tepung terigu dijual dengan harga lebih murah.
Hanya 80 ribu pedagang binaan PD Pasar Jaya dan para pemegang kartu Jakarta Pintar yang diperbolehkan berbelanja di Jakgrosir.
Semua transaksi menggunakan uang elektronik yang difasilitasi tiga bank, yakni Bank DKI, Bank Mandiri, dan Bank BNI.